Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pesatnya perkembangan media sosial menjadikan informasi sekecil apa pun cepat sampai ke masyarakat.
Sayangnya pesatnya perkembangan media sosial tersebut tidak dibarengi oleh kemampuan masyarakat untuk membedakan.
Mana berita yang benar dan mana yang salah atau hoax.
Berikut ada beberapa tips untuk mengenali hoax.
Hoax atau berita palsu adalah informasi bohong tetapi dibuat seolah-olah benar.
Hoax atau berita bohong sering kali mendominasi media sosial seperti belakangan ini.
Tidak hanya informasi berupa tulisan, tetapi juga gambar, bahkan video.
Beberapa hari terakhir ini banyak kabar palsu alias hoax yang membuat masyarakat resah.
Agar tidak ikut-ikutan menyebar berita hoax, caranya adalah dengan mengenali beberapa indikator.
Berita hoax biasanya tidak jelas sumber dan pengirim, lokasi, tanggal, hingga waktu.
Jadi kalau kita cuma ngandelin nalar kita.
Ternyata tetap bisa nggak akurat gitu.
Makanya kemudian paling efektif sih selain mengenali si ciri-ciri tadi yang nggak jelas itu sumbernya Pak ya.
Sumber nggak jelas, tanggal nggak jelas, penulis nggak jelas, anonim gitu kan, tempat juga nggak ada misalnya.
Nah, selain itu juga kita harus pakai misalnya search engine atau kita misalnya pakai situs-situs yang anti hoax.
Kan suka ada sekarang ya, turn back hoax, anti hoax.
Nah, kita coba cek sana.
Mungkin di sana ada berita.
Tentang hoax tersebut sudah ada, cuman kebetulan kita nggak tahu.
Selain itu juga ada komunitas.
Kalau sekarang Pak, jadi komunitas anti hoax itu bisa dilihat di Facebook itu ada.
Jadi kita bisa juga kita gabung sana terus kita tanya.
Tapi kalau misalnya kita males ya minimal jangan disebarkan lah, ditahan aja.
Cukup untuk sendiri dulu, apalagi kalau kita nggak yakin gitu ya, kita tahan aja.
Karena memang sangat sulit membedakan antara hoax sama enggak itu.
Menurut dosen ilmu komunikasi Universitas Islam Negeri Sunan Gunung Jati Bandung, Zainal.
Hoax terjadi akibat pesatnya perkembangan media sosial yang berkontribusi menyebarkan informasi.
Termasuk informasi negatif.
Namun, pesatnya perkembangan media sosial tidak berbanding lurus dengan kemampuan literasi yang dimiliki masyarakat.
Sehingga masyarakat masih sulit membedakan mana fakta, opini, hoax maupun ujaran kebencian.
Nah, makanya yang harus dipahami oleh masyarakat sekarang ini adalah memahami tugas apa posisi dan fungsi serta status media.
Media selama ini.
Tugas utamanya adalah menjadi mitra informasi.
Jangan menjadi kemudian mitra konflik.
Makanya ini menjadi sangat tipis, persis seperti pisau bermata dua.
Nah, kesadaran masyarakat untuk bisa menyadari bahwa media adalah mitra untuk mendapatkan informasi itu yang harus kemudian diperkuat.
Makanya edukasi terhadap masyarakat dalam konteks literasi media itu menjadi sangat penting.
Dan ini tanggung jawab semua ya.
Sejumlah warga mengaku memiliki cara yang sederhana untuk memilah mana informasi yang benar dan yang salah.
Kalau saya sih nggak terlalu dimakan langsung, soalnya ya di cross check dulu aja sih.
Biasanya sih nggak langsung percaya sama berita yang ada ya.
Itu disaring dulu, kalau emang kayak masuk akal baru dipercaya.
Dan kalau percayanya juga nggak langsung disebarin ke halayak gitu.
Kalau pribadi sih saya sih lebih cari ke Google lagi, sumber-sumber yang lain.
Dan juga kalau pribadi saya sih nggak bakal siap.

masyarakat diminta untuk tidak menyebarkan informasi hoax
Masyarakat diminta untuk tidak menyebarkan informasi hoax.
Masyarakat juga dapat melaporkan ke Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Dengan melayangkan email ke alamat aduankonten@mail.kominfo.go.id.